Tapi Pak, kalau kita ke sana dan Pak Nino tidak ada di tempat, bagaimana, Pak?
Hanya akan membuang-buang waktu saja.
Ah, it's okay lah.
Pokoknya hari ini kamu gak usah ikut sama saya.
Kamu fokus aja untuk mendapatkan informasi tentang remisi hukuman Ibu Elsa.
Ada lagi yang perlu saya bantu, Pak?
Kamu belum juga lurusin rambut kamu.
Halo Pak Supri, saya tunggu di lobi.
Tidak mungkin saya meluruskan rambut saya di kantor, Pak.
Bu Elsa, sudah Bu, waktunya sudah habis. Ibu Elsa harus kembali lagi ke sel.
Ya sebentar ya, saya mau ngomong dulu sama anak saya.
Udah makin besar ya.
Ya. Nanti.
Kita ketemu lagi ya.
Nanti sore kita ketemu lagi, bilang sama papa.
Nanti ke sini ketemu sama mama.
Nanti kita peluk-pelukan kayak gini lagi.
Aku nggak tahu apa yang akan terjadi.
Hanya ingin Keisha dalam pelukanku saat ini.
Hanya Keisha yang tersisa.
Keisha milikku satu-satunya.
Ya udah sayang, nanti kita ke sana.
nanti kesini lagi
Ke sini lagi. Iya, selalu ke sini ya.
Nanti ke sini lagi ya. Mari, Bu.
Pak Amar OTW ke sini.
Aku kan belum konfirmasi.
Pak Nino aja belum sampai kok.
Iya, halo Pak. Saya baru dapat kabar.
Pak Amar itu sedang dalam perjalanan ke sini.
Bapak sekarang posisi di mana ya, Pak?
Mau menuju ke kantor?
Oh, syukurlah. Baik kalau begitu, Pak.
Ada meeting yang harus saya handle.
Yang Pak Amar ya?
Oh ya, kamu dapatkan pesan saya?
Saya ke kantor bawa Keisha.
Saya minta tolong nanti kamu tolong jagain Keisha sebentar pas saya meeting dengan Pak Amar ya.
Terima kasih banyak, Kat.

Barang-barang.
tentang s kuck kuck

Ma.
Kenapa sih? Kok kelihatannya gelisah gitu, Ma?
Mungkin mama lagi khawatir aja, Pak.
Soalnya belakangan ini kan Keisha tuh nggak bisa diem.
Aku tuh jadi gak tenang mikirin Keisha sama Nino gimana ya?
Mama minum dulu, Ma. Nih, ya.
Mama gak usah khawatir ya.
Jadi mama tuh pakai kesempatan untuk istirahat, tidur.
Dan gak usah pikir yang macem macem.
Ya. Ya, mudah-mudahan aja ya.
Iya, sebentar, Pak, ya.
Kalau mereka tahu itu pemberian dari Opa, mereka pasti nerima itu.
Tapi kalau mereka tahu itu dari gue, pasti udah dibuang ke tong sampah.
Tunggu kepikiran buat nulis Opa Surya.
Kalau dia udah bisa meyakinkan Nino.
Gue gak mau gara-gara soal baju Lebaran Elsa jadi uring-uringan.
Gue juga sayang sama Keisha.
Dan gue berharap secepatnya kita bisa berkumpul.
Menjadi keluarga yang bahagia.
Kasian banget sih lo.
Lo yang berusaha mati-matian buat ngeluarin Elsa.
Tapi setelah Elsa keluar.
Dia jadi milik gue.
Kita emang jodoh, Sa.
Terbukti kan kita bisa jadi partner yang bagus buat ngerjain Nino.
Itu dari siapa buat siapa?
Ini tadi ada yang ninggalin ini.
Goodie bag di depan pintu, Ma.
Mungkin kurirnya nggak mau lama-lama kali.
Sebentar Papa lihat dulu ya.
Coba dari siapa?
Dari Pak Surya?
Ini, Pak, pasti mainan buat Keisha.
Aduh, baik banget Pak Surya.
Kepikiran dia.
Papa kabarin aja ke Pak Surya kalau udah terima barangnya.
Papa telepon ya.
Gak nyambung mah teleponnya. Oh.
Mungkin Pak Surya kangen ya sama Keisha sampai kirim hadiah segala.
Dari kafe, Pak.
Vendor kopi kita dari Papua lagi ada di sini.
Kok mendadak sekali ya?
Iya, ya mungkin mereka juga lagi di Jakarta kali ya.
Pak, ini vendor kopi kita yang dari Papua ada di Jakarta.
Yaudah kita ketemuin mereka dulu deh.
Kasian juga mereka kan.
Udah jauh-jauh datang dari sana, masa nggak ketemu sama kita, ya.
Ya, kita temuin mereka dulu, baru kita ke lapas.
Tapi perasaan aku, kita harus ke lapas sekarang.
Aku gak ngerti kenapa kok.
Kok aku ngerasa gelisah sekali.
Tapi sebentar aja ya, Pak, kita ke sana ya.
Ditunggu ya. Kalau gitu kita on the way ke sana sekarang.
Oke, terima kasih.
Ya Allah, aku kepikiran Elsa terus-terusan dari tadi.
Foto Bu Andin akan kami jadikan cover depan majalah cetak maupun majalah online nanti.
Semoga ini bisa jadi usaha Bu Andin untuk menemukan Pak Aldebaran yang hilang ya.
Meskipun titik hilangnya di Sumatera, tapi kan kita nggak tahu perjalanan semuanya.
Setidaknya saya udah berusaha untuk menemukan suami saya.
Ya, bahkan ibu membentuk tim sendiri untuk menemukan suami ibu.
Dan mungkin tim ibu bisa menemukan penumpang yang lainnya.
Kalau begitu kami pamit. Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk kami wawancarai.
Terima kasih banyak ya.
Terima kasih, Bu. Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Pak, ini Pak. Silakan.
Bu Andin, jujur saya sangat bangga dengan ibu.
Karena setahu saya tidak banyak wanita yang diwawancari oleh majalah Strong ini, Bu.
Standar mereka sangat tinggi.
Terima kasih banyak, Pak Randy.
Oh ya Bu, tapi untuk soal yang kita punya tim sendiri, itu ternyata sekarang udah banyak yang tahu, Bu.
Dan pemberitaannya juga banyak.
Sebanyak yang kita baca dan saya pun membaca itu semuanya positif, Bu.
Bahkan beberapa dari keluarga korban bersimpati dengan yang kita lakukan ini, Bu.
Sebenarnya saya khawatir di situnya aja sih.
Karena saya tidak mau seolah saya mengecilkan usaha dari pesawat.
Dari maskapai ataupun dari pemerintah ya.
Karena saya tahu mereka juga usahanya juga sangat luar biasa sekali untuk menemukan pesawat yang.

Tapi saya rasa, Bu, pemerintah maupun maskapai bisa memahami ini, Bu.
Ya, semoga aja ya. Ya kita berdoa aja yang terbaik.
Terus kita jadi datang ke pabrik. Emang saya harus ngecek ya produk terbaru itu?
Iya, betul, Bu. Kalau Ibu longgar mungkin kita bisa berangkat sekarang ke sana.
Oke, yaudah. Saya siap-siap dulu sebentar ya.
Maafin papa ya sayang, kita belum bisa berkumpul sama mama.
Tapi insya Allah Papa akan segera mewujudkannya.
Mama akan segera keluar dan berkumpul dengan kita, sayang.
Ya Allah, entah kenapa Keisha begitu sedih.
Jarang sekali dia.
Dia nangis seperti gini.
Ternyata Nino habis berkunjung.
Saya senang sekali.
Karena Pak Surya sudah terus-terusan beli kopi saya.
Kafe saya juga jadi laris.
Ini mau sampai kapan sih ngobrolnya?
Papa kalau udah diajak ngobrol.
Aduh, susah sekali berhentinya.
Padahal kan udah janji mau jenguk Elsa.
Aku bener-bener udah gak sabar mau ketemu Elsa.
Pak, aku mau ke toilet dulu sebentar. Ya.
Sebentar ya, Pak.
Padahal habis ketemu suaminya.
Tapi masih aja kayak gitu.
Dulu padahal kalau habis ketemuan sama suami dan anaknya.
Dia jadi happy bawaannya.
Malah sering cerita-cerita sama kita.
Sekarang mah boro-boro.
Gue baru kepikiran.
Masih ada papa sama mama.
Mereka bisa cegah niat Nino untuk tes DNA Keisha.
Bukan bisa, tapi harus.
Saya mau telepon orang tua saya.
Kamu pikir sipir pelayan kamu?
Seenaknya kamu manggil kami.
Gak ada sopan santunnya kamu sekarang.
Ya, saya minta maaf.
Saya nggak sengaja. Baik.
Jangan diulangi lagi ya.
Sebaiknya kamu rubah sikap kamu.
semoga keadaan mereka senang
Itu lagi. Tapi saya minta tolong, saya mau.
Orang tua saya. Boleh ya, Bu, ya?

Ya, sopan santun kamu.

Gara-gara saya naruh embernya sembarangan.
Handphone ibu jadi jatuh.
Ya bu, maaf.
Bukan kamu yang salah kok, saya yang salah, saya yang.
Aduh, Bu, saya minta maaf banget ya, Bu ya. Ya ampun, Bu. Aduh.
Ya, Bu, sekali lagi saya minta maaf ya, Bu ya.
Kok bukan salah kamu, saya yang salah.
Aduh, nyala nggak, Bu, handphonenya, Bu?
Ini papa nggak bisa ditelepon, kenapa ya?
Ini kenapa nggak bisa dihubungin sih semuanya?
Gue harus coba hubungin ke siapa?
Coba masak Ricky.
Ada tamu lagi untuk Ibu.
Pasti papa sama mama yang datang jenguk gue.
Ya, mari Bu, saya antar.
Cuma masih lemes aja badan.
Iya, Mama ingat ya, Mama harus menjaga kesehatan Mama.
Jadi mama harus memperhatikan kondisi mama sendiri ya.
Ya Pa, pasti kan ada papa di samping mama.
Iya, tapi kan yang tahu kondisi kesehatan mama itu mama sendiri.
Ya, gimana kalau papa nggak ada?
Kan mama yang harus memperhatikan diri mama sendiri.
Kita kan manusia cuma bisa berencana, Ma.
Tapi semuanya Tuhan yang menentukan.
Pa, pokoknya mama nggak mau ditinggalin sama papa.
Kita harus selalu bersama.
Seterusnya sampai.
Itu kan seumpama, Ma.
Insya Allah, Papa akan menemani Mama dan Keisha.
Mama ingat kan waktu Keisha belajar jalan?
Waktu di taman itu?
Sih, aduh lucu banget.
Terus.
Cucu opa pinter banget.
Si cantik ini pinter banget sih.
Kamu berhasil, udah bisa jalan.
Satu, dua.
Mam yang pesan. Ayo.
Kebanyakan ya, kebanyakan.
Iya, pernah lihat kan kamu, sayang?
Ini yang lain lagi.
Oh, yang ini.
lebih capek pak
Pa. Capek. Oma nanti yang nyetir. Yuk, siap. Aduh, Keisha udah capek ya.
Akan menemani mama sama Keisha.
Sampai Keisha menikah nanti.
Papa akan menjadi kakek-kakek yang asik buat Keisha.
Pokoknya Keisha itu akan menjadi cucu kesayangan papa, Ma.
Iya sih, Pak.
Tapi mama ikut dong, Pa.
Pokoknya nanti kalau Keisha hangout sama temen temennya.
Kita berdua harus terus ngikutin dia.
Jagain dia juga.
Kita akan kawal Keisha sampai kita tua.
Ya, Pak, ya.
Nanti pasti Nino bakalan kesal sama kita, Pak.
Karena kita selalu belain Keisha.
Selalu mihak Keisha.
Jadi kita harus kasih yang terbaik buat Keisha.
Ini progresnya berjalan dengan lancar ya, Pak Randy.
Semuanya on schedule.
Dan ya semoga semuanya sesuai harapan kita, Bu.
Sangat menarik sekali.
Ya, karena memang.
Notnya sesuai revisi yang kita kirimkan.
Tapi udah tes market?
Sudah dikirim ke beberapa titik juga.
Terus tentang masalah review influencer gimana?
Untuk sekarang ini masih proses negosiasi, Bu.
Masih belum deal.
Ya udah gak apa-apa.
Dia sih influencer yang menurut saya sangat baik sekali ya.
Kalau misalkan budgetnya masih make sense.
Boleh dipertimbangkan lagi.
Baik, Bu, itu pasti.
Dulu kan Ibu pernah jadi brand ambasador kita juga, Bu.
Gak mau coba lagi.
Itu dulu ya, Ren.
Sekarang saya lebih baik menjalankan perusahaan Mas Al.
Ya, Mas Al memang mau perusahaan ini menjadi.
Tambah lebih maju.
Itu yang pengen saya lakuin sekarang.
Bu Andin punya visi dan misi yang sama dengan Pak Al.
Mungkin itu yang membuat mereka menjadi pasangan yang kuat.
Dan saling melengkapi.
Ini kita balik ke kantor kan?
Ya, Bu, kita kembali ke kantor.
Pak Victornya ke mana, Pak?
Udah pulang duluan tadi, dia nungguin kamu.
Karena kamu lama di toilet, dia pamit dulu. Ada acara lagi katanya.
kamu lama banget di toilet kenapa
kamu lama banget di toilet kenapa

Banget.
Jadi tadi aku lama di toilet.
Gara-gara handphone aku jatuh.
Di dalam ember yang isinya penuh air.
Yaudah, kita ke tempat servis.
Handphone dulu deh yang kemarin.
Taruh handphone kamu di sana ya.
Tapi kan kita mau ke tempatnya Elsa, Pa.
Ya kita taruh dulu aja.
Benerin handphone kamu, habis itu kita langsung ke lapasnya Elsa ya.
Emang waktunya keburu?
Insya Allah, insya Allah keburu ya.
Terus berarti sekarang kan.
Kamu gak ada handphone, aku juga gak ada.
Nanti kalau tiba-tiba ada orang yang mau hubungin kita berdua.
Hubunginnya ke mana, Pak?
Aku takut kalau tiba-tiba ada urgent gitu.
Nggak ada yang urgent ya.
Kita berprasangka baik aja dulu ya.
Ya udah kita buru-buru deh.
Kebetulan lu datang ke sini.
Lo kangen sama gue?
Ada apa, Sa?
DNA.
Dan ini semua gara-gara lo, Rick.
Ya karena lo udah bilang sama Nino soal baju lebarannya Keisha.

dan akhirnya apa sekarang
DNA dan itu semua gara-gara lo.
Lo udah ngancurin semuanya, Rick.
Nino nggak boleh tes DNA.
Kebahagiaan gue udah hancur ya, Rick.
Dan sekarang Keisha akan makin sedih.
Karena dia taunya.
Papanya itu adalah Nino, bukan Ricky.
Di mana dia tes DNA?
Gue gak tahu.
Yang jelas dia ada di kantor sekarang.
Dari kantor dia mau ke rumah sakit untuk tes.

Lo tuh jahat banget, tau gak sih?
Ibu dari tadi berteriak-teriak terus.
Jaga kesopanannya ya, Bu.
Pasti kecapean ya.
Habis ketemu mama.
Tadi sempet nangis.
Sekarang nyusu dulu.
Ya.
Bentar. Sabar sayang.

Harusnya kamu minum susu dulu baru kita jalan ya.
Maaf ya sayang ya.
Minum susunya ntar ya.
Kita jalan lagi ya, kamu gak apa-apa kan?
Nino nggak boleh tes DNA Keisha.
Bisa hancur sandiwara gue selama ini.

Dan Elsa gak bisa bersama gue.

Nino pergi ke kantor dulu baru pergi ke rumah sakit.
Gue harus cegah apa pun yang terjadi. Oh ya Pak Randy, nanti saya.
Pulang cepat ya hari ini ya. Untuk masa pekerjaan nanti kamu.
Seperti merawat diri nggak hanya harus perempuan, tapi laki-laki juga butuh perawatan.
Jadi ya coba kamu cari model atau influencer yang memadai untuk campaign kita kali ini.
Oh, baik Bu, baik Bu. Nanti saya akan cari kandidatnya.
Makasih ya.
Kok ibu tahu kalau saya mau telepon Catherine?
Saya kan pernah jatuh cinta.
Halo, assalamualaikum Kat.
Kamu kenapa kok suaranya kayak gelisah gitu?
Enggak, Mas, ini loh, jadi Pak Nino bawa anaknya ke kantor.
Jadi nanti selama meeting aku yang ngurusin anaknya.
Ya malah bagus dong, Kat.
Itu bisa jadi ajang latihan kamu kalau misalkan nanti kamu punya anak.
Dulu kita sempat ke restoran, terus ada anak nyamperin aku.
Itu loh Mas, yang itu.
Iya, yang waktu itu kita di restoran, terus ada anak kecil nyamperin aku, nangis kejer, minta digendong.
Ya, tapi kan setelah kamu gendong, anak itu gak jadi nangis lagi.
Berarti jiwa keibuan kamu udah ada.
Kok dia bisa tenang ya sama kamu?
Mas, itu mah bukan jiwa keibuan kalau kayak gitu.